Seorang juru parkir terlibat adu mulut dengan petugas Sudin Perhubungan.
Yang menggelar razia parkir liar di kawasan Kebun Kacang Tanah Abang, Jakarta Pusat pada Senin siang.
Para juru parkir lainnya yang melihat hal tersebut juga ikut protes.
Lantaran mereka mengaku sudah membayar retribusi untuk membuka lapak parkir liar.
Sementara itu, petugas suku Dinas Perhubungan yang sengaja datang bersama TNI dan Polri.
Tetap mengangkut sepeda motor yang terparkir.
Razia dilakukan karena banyaknya keluhan masyarakat akan parkir yang memakan badan jalan.
Untuk menghindari terjadinya kericuhan akibat datangnya provokator yang mengajak seluruh jukir melakukan perlawanan.
Petugas pun memilih pergi.
Tak hanya di Tanah Abang, pemerintah Kota Tangerang, Banten juga melakukan penataan kawasan kuliner Pasar Lama.
Dengan menertibkan kendaraan dan gerobak pedagang kaki lima yang berada di sisi jalan pada Senin siang.
Mengetahui petugas Satpol PP dan Dishub datang, para pemilik motor pun seketika.
Langsung memindahkan motor mereka ke kantung parkir yang telah disediakan.
Tak hanya motor dan gerobak PKL, kendaraan roda 4 yang diketahui melanggar aturan parkir pun turut diperingatkan petugas.
Antisipasi apabila ada hal-hal yang tidak kita inginkan.
Seperti ada kebakaran, tragedi kebakaran, jadi kendaraan pemadam kebakaran bisa melintas dengan baik.
Sebagai efek jerah, ke depannya pengendara yang masih bandel dengan memarkirkan kendaraan di sisi kiri jalan.
Akan dilakukan sanksi pengembosan ban.
Tim Liputan CNN Indonesia.